Di Kota Makassar, Sulawesi Selatan, saudara, seorang pemilik mobil cekcok dengan petugas Dinas Perhubungan karena tidak terima ditilang.
Petugas Dishub melakukan penertiban kendaraan yang parkir di bahu jalan Andi Pangeran Pettarani, Kota Makassar, Selasa siang.
Dalam penertiban, seorang perempuan terekam adu mulut dengan petugas.
Ia tidak terima mobilnya digembok petugas saat parkir di bahu jalan.
Pemilik mobil sempat berusaha merampas gembok roda dari tangan petugas.
Begitu diserahkan tilangnya, dia tidak mau terima.
Makanya pihak lantas untuk memerintahkan kembali menggembok.
Pada saat diperintahkan untuk menggembok kembali, mereka ngotot untuk melerai dan merampas gembok itu.
Dan menyeruduk anggota untuk tidak terjadi penggembokan. Jadi gembok itu dirampas.